Saudara, Presiden Joko Widodo melantik Marsekal Madya TNI Muhammad Tony Haryono sebagai Kepala Staf Angkatan Udara Kasau Jumat siang.
Selain melantik Kasau, Presiden juga mengukuhkan pengurus Kwartir Nasional Gerakan Pramuka periode 2023 hingga Lagu kebangsaan Indonesia.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo telah memberhentikan Kepala Staf Angkatan Udara Kasau Marsekal TNI Fajar Prasetyo karena telah memasuki masa pensiun.
Presiden juga telah menekan kepres pemberhentian dengan hormat Fajar Prasetyo.
Melaksanakan pengembangan kekuatan matra udara dan pemberdayaan wilayah potensi di udara. Itu yang diingat Presiden.
Kemudian beliau juga ingin angkatan udara yang kuat, yang berarti bahwa angkatan udara yang kuat bukan berarti kita ingin menakut-nakuti musuh.